Saudara, diduga sopir mengantuk, satu unit mobil pemudik terperosok dan masuk jurang sedalam 2 meter Kabupaten Dharmasraya, Provinsi Sumatera Barat.
Mobil yang mengangkut 7 orang penumpang ini terperosok dan masuk jurang di Jalan Lintas Sumatera,
Kilometer 11, Kecamatan Pulau Punjung, Kabupaten Dharmasraya, Provinsi Sumatera Barat.
Pengendara lain dan masyarakat sekitar lokasi langsung membantu proses evakuasi korban yang berada dalam mobil.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa kecelakaan ini, namun mobil pemudik ringsek dan rusak berat.
Petugas menurunkan satu unit alat berat untuk dapat mengevakuasi kendaraan.
Selang 1 jam, bangkai mobil ini pun berhasil dievakuasi. Di kecelakaan tunggal atau OC, di mana pemudik yang datang dari Bogor.
Kota Solok. Saya sampainya di TKP ke Nagarian Sialang, pengemudi dalam keadaan mengantuk.
Sehingga kendaraan tersebut terbalik, rebah kuda, empat-empat rodanya ke atas.
Kemudian untuk korban nihil, hanya ada yang pegal-pegal dan lain-lain.